Kita beralih ke informasi lain, Saudara. Satu keluarga yang terdiri dari suami, istri, dan dua anaknya ditemukan tewas di halaman parkir apartemen yang berada di kawasan Teluk Intan, Penjaringan, Jakarta Utara.
Dari rekaman CCTV yang ada di apartemen terlihat satu keluarga tersebut datang dengan menggunakan mobil berwarna putih.
Seluruh keluarga kemudian naik menuju lantai 21 dengan menggunakan lift dan kemudian menuju atap dengan menggunakan tangga.
Tidak lama berselang, seluruh keluarga tersebut ditemukan telah meninggal dunia di halaman parkir apartemen.
Seluruh jenazah kini telah dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo untuk diotopsi.
Mungkin itu yang dapat saya sampaikan.
Kita belum menemukan persesuaian dari keterangan saksi, kemudian bukti-bukti petunjuk yang lain, jadi kita belum menyimpulkan ke arah situ.
Itu masih dalam kaitannya penyelidikan kita dan penyidikan. Tapi yang pasti motifnya mereka bunuh diri.
Sementara itu dari hasil olah TKP, pihak kepolisian menemukan seluruh korban ditemukan dalam kondisi terikat tali.
Selain itu, seluruh tubuh korban mengalami patah tulang.
Saat ini seluruh korban telah dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat untuk dilakukan otopsi.
Terjatuh.
Kondisi di bawah itu masih dalam kondisi EA terikat dalam tali yang sama dengan JL.
Namun kondisinya di bawah, ikatan tali tersebut lepas.
Kemudian AEL terikat tali yang sama dengan JWA.
Pada saat di bawah, ikatan tali tersebut masih mengikat pada kedua tangan mereka.